Izin keran ekspor pasir laut yang dibuka kembali oleh Presiden Jokowi mengundang kontroversi dan spekulasi.
Apa urgensi diperbolehkannya kembali aturan yang sudah ditutup 20 tahun tersebut?
Apa betul terselip demi keuntungan bisnis pihak tertentu?
Bergabung bersama kami malam hari ini ada Wahyu Muryadi, juru bicara Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Selamat malam, Mas Wahyu.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Dan juga hadir bersama kami ada anggota Komisi 4 DPR dari fraksi PKS,
Ada Pak Slamet, selamat malam Pak Slamet.
Terima kasih Pak Selamat dan juga Mas Wahyu sudah bergabung dengan dialog kita malam hari ini.
Saya akan ke Mas Wahyu terlebih dahulu.
Mas, ini beberapa hari belakangan, at least 2-3 hari lah.
Beragam tanggapan terkait dengan kebijakan dari Presiden yang akhirnya kembali membuka keran ekspor ini.
Ada dampak kerugian lingkungan, kemudian tudingan bahwa ini eksploitatif dan juga hanya akan mendatangkan keuntungan.
Untuk pihak-pihak tertentu, tanggapan Anda?
Silakan Mas Wahyu.
Bisa mendengar suara saya jelas, Mas Wahyu?
Ini jelas, baru jelas.
Ya, jadi begini Mbak Tiffany.
Apa namanya, terminologi yang Anda sebutkan itu buka keran.
Ekspor pasir laut itu agak membuat confuse orang atau kurang tepat ya.
Sebenarnya kalau merujuk pada teks di peraturan pemerintah nomor 26 tahun 2023, itu judulnya jelas.
Adalah pengelolaan hasil sedimentasi di laut.
Jadi itu beda.
Kalau pengertian pasir laut ekspor, keran ekspor dibuka itu rezimnya adalah rezim pertambangan.
Ini adalah apa namanya?
Termasuk juga pembersihan dari sedimentasi yang selama ini dinilai oleh para ahli itu mengganggu ekosistem laut kita, mengganggu alur pelayaran kita, dan seterusnya.
Nah, sementara kan menurut yang namanya Undang-Undang Nomor 32, Undang-Undang Kelautan tahun 2014 pasal 56.
Itu jelas dinyatakan bahwa pemerintah dalam hal ini adalah Kementerian Kelautan Perikanan itu wajib untuk
Melindungi dan melestarikan lingkungan laut.
Kami juga mendapatkan kabar dari para ahli yang mengatakan bahwa memang sedimentasi ini seperti tadi saya bilang adalah mengganggu ekosistem laut kita.
Untuk itu ya harus dibersihkan, harus dikelola dengan baik.
Dikelola dengan prinsip tidak boleh merusak ekologi kelautan kita.
Dan prinsip untuk pemanfaatannya adalah untuk domestik.
Dulu untuk kepentingan dalam negeri.
Ekspor itu adalah satu ekses yang kesekian setelah kemudian kebutuhan domestik sudah dipenuhi baru kita ingin ekspor.
Nah, domestik ini permintaannya terus terang saja kan permintaan untuk mereklamasi di berbagai titik di tanah air ini lumayan banyak yang jatuh, apa namanya, suratnya datang ke Pak Menteri.
Lah dari mana selama ini mereka?
Ya udah kita tertibkan, rupanya bisa dari pasir sedimentasi itu.
Hasil sedimentasi itu yang
Di mana saja titiknya, nanti hanya boleh ditetapkan oleh para tim pakar atau tim kajian yang akan dibentuk oleh Pak Menteri.
Itu terdiri dari siapa?
Terdiri dari kementerian dan lembaga dari KLHK, ada unsur dari Kementerian Perhubungan, ada unsur dari ESDM, ada juga dari perguruan tinggi dan bahkan LSM.
Tadi yang Pak Menteri bilang kalau perlu LSM kayak Walhi atau Greenpeace juga ikut di dalamnya nggak apa-apa gitu.
Mas Wahyu, bagaimana kemudian
Bisa memastikan kebutuhan dalam negeri diprioritaskan terlebih dahulu sebelum akhirnya kemudian diekspor.
Itu kan yang juga jadi pertanyaan banyak pihak di luar sana.
Ya itu makanya harus diatur sedemikian rupa.
Yang selama ini kan kita nggak pernah mengatur sedimentasi ini.
Dulu nambang aja, nambang pasir aja.
Merusak lingkungan dan seterusnya.
Sekarang ini prinsipnya adalah Pak Menteri berkali-kali mengatakan ekologi.
Harus jadikan panglima, harus dijaga betul.
Harus memastikan bahwa pengelolaan ini menjamin ekosistem laut kita bisa berkelanjutan.
Dan tidak juga mengganggu masyarakat nelayan pesisir.
Jadi ini prinsip.
Prinsip itu dalam agama yang akidah, nggak boleh dilanggar sebagai syarat dan rukun.
Jadi ya untuk domestik ya kita lihat.
Domestik permintaannya banyak sekali dari mana-mana.
Dari Batam, dari Kepulauan Riau.
Apa namanya, dari Surabaya bahkan juga.
Bahkan nanti mungkin IKN juga butuh lah.
Dari mana pasirnya selama ini?
Kalau mereka sudah ngambil dari mana pasiennya?
Kan nggak jelas.
Nah, ini kalau diambil dari sedimentasi yang kemudian juga di approve oleh tim kajian yang kredibel pihaknya itu.
Maka ya diharapkan juga akan tidak merusak atau mengganggu lingkungan hidup.
Selain juga akan mendatangkan rezeki bagi negara, yaitu penerimaan negara bukan pajak.
Saya akan minta tanggapan Pak Slamet.
Pak Slamet, apakah Anda juga satu suara bahwa kebijakan ini justru menjaga ekosistem laut?
Tidak akan menimbulkan kerugian atau dampak kerusakan lingkungan.
Tidak akan berdampak negatif atau menimbulkan kerugian bagi para nelayan di pesisir dan lain sebagainya.
Artinya kekhawatiran yang mungkin dalam beberapa hari terakhir ini banyak disuarakan oleh sejumlah pihak.
Silakan Pak Slamet.
Terkait dengan PP.
Ini jadi mudah-mudahan sih begitu. Mudah-mudahan niat baik.
Pemerintah itu betul-betul bisa terkawal. Cuma masalahnya kan.
Antara judul dan isi itu memang harus kemudian kita kaji dalam.
Jadi judulnya pemanfaatan sedimentasi.
Katakanlah ekspor pasif.
Sehingga di sinilah kemudian kita dari sisi niat baik ini perlu kita kontrol, jangan sampai.
Jangan sampai kemudian ada penumpang-penumpang gelap yang mengedepankan ekonomi.
Hanya keuntungan segelintir orang kemudian melupakan.
Kepentingan besar rakyat kita.
Numpang di PP ini.
Ini tentu yang menjadi catatan saya begitu.
Jadi pemerintah harus jujur.
Terus terang pemerintah harus.
Berapa kali kemudian janji janji yang kemudian tidak konsisten.
Dulu IKN tidak pakai APBN.
Ujungnya pakai APBN.
Hal-hal lain juga.
Nah, saya ingin kejujuran dari pemerintah.
Kalau betul-betul pemanfaatan sedimentasi.
Yakinkan kepada kami DPR bahwa nanti pengawasannya tepat.
Lingkungan atau ekosistem.
Tapi secara pribadi saya ragu dengan itu, Mbak.
Justru saya ada hal yang kemudian harus kita catat.
Ada penumpang gelap dalam PP ini yang hanya kepentingan sesaat.
Kemudian sekedar untuk mendapatkan ekonomi.
Tetapi berapa persen sih yang kemudian bisa dikawal oleh pemerintah masuknya?
Jadi memang pasti ada PNBP masuk.
Tetapi dengan sistem pengawasan pemerintah yang ini.
Sistemnya belum saya lihat belum ada lah.
Saya yakin kebocoran itu akan semakin tinggi.
Sehingga kepentingan ekosistem.
Kepentingan anak ke depan kita.
Ini kemudian harus kita perhatikan.
Ketika kemudian dulu 2003 ini dilakukan penutupan kembali.
Atau dilarang kembali.
Ini kan pasti memulai sebuah kajian.
Saya nanti kita juga akan audiens dengan.
Gimana secara ilmiahnya kok dibuka lagi?
Sampai hari ini kita belum.
Maka nanti kita dengan Pak Wahyu.
Secara ilmiah gimana ini?
Kajiannya untungnya di mana?
Sehingga kita juga akan mengkaji seperti itu.
Tapi secara pribadi.
Kalau niat baik ini pemerintah harus jujur.
Jangan sampai kepentingan ekonomi mengalahkan semuanya.
Ada penumpang-penumpang gelap.
Yang masuk di dalam PP ini.
Oke, Anda menekankan beberapa kali, Pak Slamet.
Jangan sampai ada penumpang gelap.
Siapa penumpang gelap yang Anda maksud?
Atau paling tidak.
Anda melihat bagian mana dari PP ini?
Atau Anda duga?
Menghadirkan atau memunculkan penumpang-penumpang gelap.
Yang artinya bisa mengambil keuntungan.
Dengan hadirnya PP ini?
Justru itu yang akan kami awasi.
Dan kami sebagai
Tugas saya adalah.
Memastikan bahwa pemerintah.
Karena kerusakan lingkungan.
Itu luar biasa.
Dari sisi tadi.
Nelayan kita kan juga.
Yang kemudian harus kita pertimbangkan.
Apa yang dulu.
Sekarang dibuka lagi.
Sejauh mana efek ke
Mendapatkan kajian secara ilmiah.
Prinsipnya seperti itu.
Silakan Mas Wahyu ditanggapi.
Jangan sampai ada penumpang gelap.
Di PP ini.
Seperti dari Pak Slamet.
Cukup beberapa kali.
Digarisbawahi.
Silakan Mas Wahyu.
Ya, saya kurang jelas.
Memang ada beberapa persoalan teknis.
Dan itu adalah dari.
Dari Komisi 4.
Jangan ada penumpang gelap.
Itu pelajaran berharga.
Tidak bisa ditawar-tawar.
Dan untuk memutuskan.
Atau orang-orang yang sangat kredibel.
Kalau tim mengatakan itu.
Tidak bisa diambil.
Maka kita putuskan.
Kontrol di sini penting.
Bukan hanya termasuk.
Tapi terutama dari.
Dari Komisi 4.
Untuk tolong diawasi betul.
Sesuai dengan niat.
Yaitu niat baik.
ini niat luhur
Harus bisa diimplementasikan.
Melalui peraturan menteri.
Nah, ini peraturan menterinya.
Juga sedang dalam proses.
Dari semua pihak.
Soal penjagaan ini.
Kami camkan betul.
Di kemudian hari.
Terkait dengan jika tadi.
Kebutuhan dalam negerinya.
Sudah terpenuhi semua.
Salah satu negara.
Ini yang menjadi pertanyaan juga.
Salah satu negara.
Ini adalah Singapura.
Singapura tengah gencar.
Dalam proyek perluasan daratan.
PBB sendiri mencatat 2019.
Pasir laut terbesar dunia.
Kebijakan ini ditutup.
Telah.
Domestik.
Peluang untuk kemudian.
Terhadap hasil sedimentasi.
Tentu saja.
Ini harus melalui.
Ada pembicaraan antar kementerian lembaga.
Izin untuk ekspor itu.
Di tangan Kementerian Perdagangan.
Bukan di Kementerian KKP.
Siapa negara yang memang.
Dari hasil sedimentasi itu.
Siapa pun tahu.
Bahwa itu adalah Singapura.
Tadi Pak Menteri menyebut.
Tidak tutup kemungkinan.
Juga mungkin Jepang.
Adalah langkah sekian.
Kebutuhan domestik itu.
Saya kembali ke.
Masih bersama kami.
Masih bisa mendengar suara saya?
Anda sempat sampaikan.
Dan lain sebagainya.
Paling tidak bisa mendekati.
Semua akan berjalan.
Pemerintah hari ini ya.
Tidak akan rusak.
Sudah pengalaman lah.
Yang mendominasi ini.
Kalau saya, Mbak.
Ini pasir gitu ya.
Kemudian diberikan ruang untuk.
Jangankan pasir ya.
Urusan perut saja.
Rakyat kita sedang panen.
Petani kita sedang panen.
Jangan sampai ini.
Belum sedang digodok ini itu hanya sebuah teknis yang pada ujungnya.
dengan berbagai hal.
Ketika muncul bencana ekologi.
Dan yang lain-lainnya.
Itulah yang kemudian.
Justru mumpung belum.
Dan kalau memang.
Kenapa itu dulu ditutup?
Kan begitu ya.
Kenapa dulu tidak?
Kenapa sekarang dibolehkan?
Saya tidak terlalu yakin.
PNBP yang dijanjikan.
Itu akan sesuai dengan target.
Rakyat kita yang besar.
Yang kemudian harus transparan.
Kajiannya seperti apa.
Disampaikan kepada publik.
Mas Wahyu terakhir.
Paling besar adalah tentunya.
Ini tidak akan.
Semata, tidak hanya.
Untuk beberapa pihak saja, tapi memang ini mendatangkan keuntungan.
Mungkin perlu diketahui bahwa rezimnya ini adalah bukan rezim pertambangan ya. Ini rezim adalah pengambilan.
Sedimentasi di laut yang ditangani oleh KKP. Kalau pertambangan dapat ketika ada katakanlah pasirnya.
Atau material-material punya nilai mineral yang bernilai tinggi, itu urusannya SDM nanti. Itu.
Beda. Nah, kalau yang dulu pasir laut itu dilakukan karena apa namanya terjadilah kerusakan lingkungan.
Karena pengambilannya tidak diatur dan tidak menggunakan alat yang ramah lingkungan.
Sehingga dengan PP ini diharapkan ada tata kelola yang lebih baik, gitu, tata aturan yang lebih.
Baik untuk menjadikan negara kita lebih baik dalam mengelola sumber daya alamnya, khususnya.
Sedimentasi yang notabene juga menjadi rezeki ya setelah ekologi itu dijaga betul.
Prinsip itu adalah sampai nanti secara teknis para pengambil kontraktor pengambil penambangan ini apa.
Pengambil sedimentasi ini haruslah pakai alat yang ramah lingkungan. Nah, itu semua harus diawasi.
Semuanya di KKP internal punya Direktorat Jenderal Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan. Ya.
Dan juga tidak tertutup kemungkinan kalau ada instansi lain yang ingin mengawasi, silakan.
Monggo. Kalau Komisi 4 jelaslah selalu apa namanya hampir setiap saat itu selalu mengontak Pak Menteri.
Untuk mengingatkan ini itu.
Terima kasih sekali dan insya Allah kami akan lakukan yang terbaik untuk negeri inilah.
Gitu. Oke, baik. Terima kasih Mas Wahyu Muryadi. Ya, silakan Mas Slamet, singkat saja sedikit.
Kan kita tahu berapa sih kemampuan KKP untuk mengawasi, baik personal maupun fasilitasnya.
Sangat minim. Ya, catat nih. Ya. Saya menjadi saksi bahwa personal maupun fasilitas di KKP sangat
Minim gimana kemudian.
Akan tadi bilang kita ada dirjen pengawasan, itu mah bullshit.
Akan mampu, saya yakinkan. Oleh karena itu, tolong dikaji kebijakan ini. Seperti itu.
Cuma 6,2 triliun. Pagu anggarannya kecil sekali, sementara sebagian hanya untuk gaji karyawan yang.
Itu, ya kan? Jadi nggak mencukupi. Makanya ini mana ayam, mana. Sehingga dari pengawasan
Telur. Tapi kebijakan harus diambil atas sumber daya yang memang ini kalau kita diamkan.
Kita juga masuk juga ditegur oleh undang-undang karena amanahnya adalah kita harus.
Menyehatkan laut kita dengan cara menertibkan sedimentasi ini. Nah, kalau ini kemudian dilakukan,
Ya insya Allah dapat rezeki kan, duitnya bisa kembali dari PNBP untuk apa? Untuk beli alat-alat.
Pengawasan, beli kapal-kapal pengawasan, memperbaiki ekosistem lautan kita, ya kan, dan macam-macam. Baik.
Negara punya duit itu enak ngomongnya. Ini persoalannya ada. Nah, untuk itu bagaimana? Ya DPR harus teriak-teriak terus. Pers harus juga.
Teriak turun semuanya, investigasi kalau perlu. Silahkan. Semua terbuka, akademisi juga begitu. Baik.
Kalau diteriakin begitu kita masih geblek ya kebacut itu namanya. Nggak.
Mungkin Pak Menteri sudah tegas, kalau memang ini ada pelanggaran ya dihentikan. Oke. Kita pegang komitmen pemerintah itu ya, terkait dengan transparansi, pengawasannya tidak akan.
Lemah dan akan tepat sasaran. Begitu juga kita akan siap untuk mengawasi, untuk mengawal. Kalau
Memang sampai merugikan. Ya, oke, itu tadi komitmen ya. Terima kasih Mas Wahyu Muryadi, Jubir.
Kementerian Kelautan dan Perikanan, dan juga Pak Slamet, anggota Komisi 4 DPR dari fraksi PKS.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini. Selamat.
sudah berjalan dengan kami
Selalu. Ngeri.